Alkisah, hiduplah seorang putri yang cantik.
Dengan kulit semurni jiwanya.
Dengan mata memikat yang membuat kau tersesat.
Dia terkenal di semua kerajaan tetangga.
Tidak hanya karena kecantikannya.
Tetapi juga karena kecerdasannya dan kepintarannya.
Banyak pangeran yang ingin menjadi kesatria berbaju zirah.
Seorang lelaki dengan sihir yang bisa mengeringkan samudera.
Jatuh cinta dengan putri ini.
Sang penyihir melakukan perjalanan ke kastil.
Untuk meminta Skyla untuk menikah.
Putri yang adil.
Aku datang untuk menggapai tanganmu untuk menikah.
Namun sang putri menolak.
Kau sungguh tidak layak.
Hal ini membuat marah sang penyihir.
Dia terlalu mencintainya untuk membiarkannya pergi.
Jadi, dia mengubahnya menjadi kupu-kupu.
Mereka menghilang ke udara tipis.
Sebelum ada yang menyadari apa yang terjadi.
Dia berjanji padanya bahwa dia akan memberikan hidupnya kembali jika dia menikahinya.
Tapi tetap saja Skyla menolak.
Putri yang adil, mengapa kau masih menolakku?
Kau sungguh tidak layak.
Tidak layak, tapi kau seekor kupu-kupu.
Cintai aku dan aku akan mengubahmu kembali menjadi manusia.
Tapi suatu malam.
Dia mendapatkan kesempatan untuk melarikan diri.
Dan dia berhasil.
apa yang dibutuhkan putri
agar kau setuju
Apa yang dibutuhkan putri agar kau setuju?
Pergi, pergi kau.
Sejenak, sang putri lupa kalau dia seekor kupu-kupu.
Tapi putri yang keras kepala menyeka air matanya.
Siapa pengunjung baruku?
Akulah sang putri.
Kupu-kupu yang indah.
Mengapa kau memiliki lukisan aku di dindingmu?
Sang pelukis tidak mendengar ucapan kecilnya.
Karena suara sang putri sangat kecil.
Bahkan seekor nyamuk pun tidak bisa mendengarnya.
Apakah kau mengagumi lukisan putriku?
Dia wanita paling cantik yang pernah aku lihat.
Wajahnya menghantui mimpiku.
Jadi aku melukisnya.
Tapi akulah sang putri.
Apa yang kau lakukan?
Biarkan aku pergi.
Tidak perlu khawatir.
Baiklah, teman kupu-kupu baruku.
Sang pelukis menangkap sang putri.
Tidak menyadari bahwa itu adalah putri yang paling ia kagumi.
2 hari kemudian, setelah sayapnya pulih.
Sang pelukis melepaskannya ke alam.
Sang putri terbang dan terbang.
Tidak tahu harus ke mana.
Ke mana aku harus pergi?
Dia menemukan air terjun.
Itu mengingatkannya pada air terjun yang dia kunjungi setiap bulan purnama.
Dan bernyanyi sampai hatinya puas.
Dia perlahan mulai menangis dan menyenandung nada sedih.
Sedikit yang dia tahu bahwa air terjun adalah rumah bagi seorang dewi.
Kau memiliki suara yang sangat indah, kupu-kupu kecil.
Aku seorang putri.
Aku mendengar kau bersenandung dari dalam rumah berairku.
Bersenandung? Aku pikir aku sedang bernyanyi.
Sang putri masih tidak memahami bahwa dunia tidak dapat mendengar suara aslinya.
Manusia tidak bisa mendengarmu.
Aku akan memberikanmu kekuatan suara.
Suara sang putri yang asli terdengar.
Putri kupu-kupu bernyanyi untuk isi hatinya.
Yang sangat mengesankan sang dewi sehingga dia mengabulkan satu permintaan Skyla.
Terima kasih, Dewi.
Dia menceritakan kepada Dewi kisahnya dan mengatakan keinginannya adalah untuk memberikan bentuk manusianya lagi.
Aku tidak bisa melakukan hal seperti itu karena mantranya terlalu kuat untuk dibalik secara permanen.
Apa maksudmu secara permanen?
Aku bisa memberimu bentuk manusiawimu, tapi hanya untuk 2 menit saja.
Oh, terima kasih, terima kasih.
Satu-satunya cara untuk benar-benar menghancurkan mantra adalah dengan membunuh orang yang meletakkannya padamu.
Penyihir tua menyedihkan itu yang melakukan ini padaku.
Jika kau bisa mengalahkan penyihir ini, maka kau akan kembali sepenuhnya menjadi manusia lagi.
Sang putri diberitahu bahwa 2 menitnya akan datang pada saat yang sangat dibutuhkan.
Kemudian setelah 2 menit berlalu, kau akan kembali menjadi kupu-kupu selamanya jika kau tidak bisa membunuh penyihir itu.
Ya, Dewi, aku tahu apa yang harus aku lakukan.
Ah, teman kupu-kupu kecilku telah kembali.
Kau harus membantuku. Aku mohon tolonglah aku.
Dan kau bisa bicara? Kau butuh bantuan apa?
Aku Putri Skyla. Aku butuh bantuanmu untuk mengubahku kembali menjadi manusia.
Aku tidak mengerti bagaimana bisa kau menjadi putri, objek cinta dan kasih sayangku selama bertahun-tahun. Kau hanya kupu-kupu.
Seorang penyihir jahat yang jatuh cinta padaku menoleh dan menangkapku.
Aku nyaris lolos dari rajanya yang malang. Aku berakhir di sini dan mencoba melarikan diri.
Sang pelukis sedang dalam kesulitan. Mungkinkah kupu-kupu yang berbicara ini benar-benar Putri Skyla?
Kau harus membuktikan bahwa kau adalah sang putri.
Jadi, aku hanya harus percaya setiap kupu-kupu berbicara yang mengembara ke rumahku? Dia benar juga.
Tanyakan padaku sesuatu yang hanya putri sebenarnya yang tahu.
Apa yang ayahmu berikan pada ulang tahun ke-enammu?
Itu mudah, kuda poni yang mulia, bahwa aku masih naik sampai hari ini atau ketika aku masih manusia.
Benar. Ya ampun, kau benar-benar putri. Aku merasa sangat terhormat kau berada di rumahku.
Ya, ya, tersanjung. Kita harus cepat, penyihir.
Tentu saja, putriku.
Apa yang kau lakukan? Kita harus segera pergi.
Apakah aku harus melawan seorang penyihir dengan tangan kosong, Nyonya? Aku punya senjata dan baju besi di sini di suatu tempat.
Bukan prajurit yang paling sengit, namun ketika dia berdiri di depan sang putri, siap untuk menyerahkan nyawanya untuknya, sesuatu mengaduk jauh di dalam hati.
Sejak kapan kau melukis aku?
Sejak hari kau dilahirkan, aku menemukan bahwa kau subjek yang menarik. Aku tidak tahu kau akan tumbuh menjadi seperti itu.
Sang putri kemudian menyadari bahwa pelukis ini adalah siapa yang telah dia cari seumur hidupnya.
Haruskah kita pergi, Nyonya?
Iya, kita harus bergegas ke kastil penyihir. Aku akan membimbing kita di sana.
Mereka melakukan perjalanan ke kastil sang penyihir yang gelap dan suram.
Kamarnya ada di sini. Kalau dia tidur, mungkin kita bisa membunuhnya sebelum dia terbangun.
Aku harap begitu. Aku bukan seorang kesatria.
Ya ampun, siapa yang berani memasuki rumahku?
Aku adalah putri Skyla dan prajuritnya yang pemberani.
Si bodoh yang bergetar ini yang akan melawanku.
Kau menjadi manusia untuk menyelamatkanku.
Kau adalah kesatriaku, pangeran sejatiku.
Melihatnya di pintu kematian, sang penyihir berubah pikiran.
Apakah dia merasakan hal yang sama atau tidak, aku terlalu mencintainya untuk membiarkannya mati.
Dia sudah pergi. Aku menjadi manusia lagi.
Mereka mencuri kuda dari kandang sang penyihir dan mulai perjalanan pulang untuk memulai hidup baru bersama.